Majelis Ulama Indonesia terus mengkaji implikasi negatifnya sebelum membuat fatwa pelarangan memainkannya.
Namun kalangan asosiasi menilai dampak bermain PUBG masih kecil.
Menurut Asosiasi Ekspor Indonesia atau IESPA, game PUBG lebih memicu otak untuk mengeksplorasi strategi.
Implikasi negatif dari muatan sisi kekerasan yang masih relatif kecil.
Game ini di Indonesia menurut data asosiasi dimainkan sekitar 20 hingga 30 juta orang. 1.000 orang, 10.000 orang yang mencoba mengikuti. Saya dari mana? Jadi lebih ke arah strateginya. Jadi sebenarnya kalau kita lihat dari sisi kekerasannya mungkin agak kecil.
Otak kita dipenuhi dengan strateginya harus bagaimana. Logikanya aja ya, PUBG itu dimainkan mungkin ada kali 20 atau 30 juta orang. Hanya di Indonesia. Ya kan, hanya di Indonesia. Apakah gini, jika itu pengaruhnya cukup besar, mungkin akan muncul 10.000, 20.000 kasus. Benar?
Jika memang misalnya memainkan game ini akan ada implikasi yang jelek gitu kan.